PDI Perjuangan secara resmi mencalonkan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo sebagai bakal capres 2024.
Sementara Presiden Jokowi menyebut sejumlah nama potensial untuk mendampingi Ganjar sebagai cawapres.
Salah satunya nama Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto cocok mendampingi Ganjar di Pilpres 2024.
Apakah skenario Ganjar berpasangan dengan Prabowo Subianto mungkin terjadi?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan politisi PDI Perjuangan Deddy Sitorus.
Selamat sore, Bang Deddy.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Selamat sore, Bang Habib.
Sore, sore Pak Deddy, Pak Burhan.
Dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore Mas Burhan.
Selamat Lebaran, Bapak-bapak.
Ini politik sudah mulai panas ya di hari-hari Lebaran ini.
Saya mau ke Bang Deddy terlebih dahulu.
Bang Deddy, Ganjar Pranowo telah diumumkan sebagai bakal capres 2024 oleh PDI Perjuangan.
Selanjutnya adalah pencarian pendampingnya ataupun cawapres yang menurut Ganjar diserahkan kepada partai.
Sosok seperti apa sebetulnya yang dicari PDI Perjuangan sebagai cawapresnya Ganjar, Bang Deddy?
Ya, yang pertama politik tidak panas ya.
Ini mungkin.
Akselerasi ya, bukan panas.
Karena proses pergantian kepemimpinan itu kan rutin 5 tahunan.
Nah, kita pertama kami sebagai kader juga mengucapkan terima kasih atas sikap kenegarawanan Bu Megawati ya.
Yang konsisten sesuai dengan pidato beliau pada ulang tahun partai.
Itu menyatakan akan mengusung kader sendiri.
Dan kami tahu pergumulan batin Ibu Mega.
Yang sangat mendalam, mata batin dan akal budi yang jernih dipakai untuk memilih Pak Ganjar sebagai kader terbaik untuk diajukan sebagai bakal calon presiden.
Nah, dalam konteks itu kami tentu percaya pada yang namanya spirit gotong royong.
Sudah tentu kami akan mulai, dari kemarin juga sudah sebenarnya, membangun silaturahim.
Dan kemudian komunikasi dengan partai.
Ke depan untuk mencari calon presiden tentu itu tetap di tangan Ibu Megawati.
Ya, sebagai ketua partai.
Dan juga partai-partai yang mungkin nanti melakukan kerjasama politik dengan kita.
Jadi basisnya adalah gotong royong dan spirit musyawarah mufakat.
Sebagaimana diamanakan oleh Pancasila dan apa namanya pembukaan Undang-Undang Dasar 45 kita.
Jadi dalam konteks itu siapa pun tentu mungkin sepanjang apa namanya fundamentalnya adalah platform bersama.
Untuk ke depan gitu, Mbak.
Oke, untuk kriteria cawapres ataupun pendampingnya Mas Ganjar.
Seperti apa sebetulnya yang diharapkan oleh PDI Perjuangan bisa sama-sama bergotong royong?
Ibu Mega kan kemarin sudah mengatakan bahwa pemilihan Pak Ganjar itu adalah satu tarikan nafas.
Ada benang merah dari mulai Bung Karno ke Ibu Mega, lalu ke Pak Jokowi, terus ke Mas Ganjar sekarang.
Tentu kita harapkan yang menjadi pendamping Pak Prabowo tentu punya nafas yang sama.
Soal Pancasila, soal NKRI, soal visi bersama dalam konteks policy kebijakan.
Misalnya Ibu Mega dan kita itu sangat concern ya.
Tentu nanti juga pertimbangan Pak Jokowi sebagai yang sedang memegang kekuasaan pemerintahan saat ini.
Tentu kita melihat bagaimana concern Ibu Megawati terhadap riset dan teknologi.
Inovasi, kedaulatan pangan, kedaulatan energi kita.
Dan juga tentu soal.
Pendidikan anak-anak kita yang sangat penting, pengembangan sumber daya manusia yang dalam rangka membangun bangsa yang berkarakter.
Kira-kira saya kira itu Mbak yang akan menjadi kira-kira platformnya gitu.
Oke, untuk pasangannya sendiri berarti kriterianya belum ada kriteria yang spesifik begitu ya.
Apakah untuk melengkapi karena PDI Perjuangan adalah partai nasionalis, butuh sosok yang religius?
Ataupun dari kalangan Nahdiyin, kalangan NU.
Atau mungkin dari tokoh yang punya partai besar.
Atau mungkin dari kalangan birokrat?
Jadi belum ada kriteria spesifik ya Bang Deddy ya?
Kalau spesifik saya kira tadi kan saya sudah menyebut.
Spesifiknya adalah hal-hal yang sangat fundamental dan ideologis gitu ya.
Itu dulu, Mbak.
Oleh karena itu kan jadi lebih mengerucut tuh.
Ya, lebih mengerucut pada yang tidak mungkin menjadi wakil.
Soal siapa yang mungkin tentu ya tadi sesuai dengan platform tadi.
Nah, kalau kita melihat kan kita berharap agar tentu pasangan wakil presiden itu adalah penguatan.
Penguatan terhadap pemerintah nanti kalau membangun gitu loh.
Jadi tentu di sana tidak sekedar simbol-simbol meskipun sangat penting.
Dan memang kelihatan bahwa Ibu Mega kan dari waktu dia presiden, bahkan mulai dari Bung Karno ya, kemudian jadi presiden.
Bu Mega, Pak Jokowi, memang ada simbol simbol itu.
Tapi ya soal nasionalis religius.
Semua orang nasionalis juga religius, Mbak.
Saya kira itu bukan menjadi sesuatu yang fundamental.
Edi, Anda katakan ini diharapkan bisa menjadi penguatan begitu ya untuk mendukung program-program ataupun melanjutkan program-program pemerintahnya Pak Jokowi.
Bang Deddy, Presiden Jokowi menyebutkan beberapa nama cawapres yang berpotensi mendampingi Ganjar Pranowo.
Salah satunya adalah Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Apakah ini masuk kriteria dari PDI Perjuangan sebagai bentuk penguatan terhadap
Ganjar Pranowo sebagai capres?
PDIP tertarik nggak?
Tadi kan di awal, ya di awal kan saya udah bilang semua terbuka kecuali yang tidak sejalan dengan platform itu ya.
Dan saya kira itu nanti kemudian akan menjadi bahan diskusi dalam apa namanya dengan partai partai politik yang kita menjalin kerjasama.
Berarti Pak Prabowo masuk ya dalam platform itu ya.

tapi kan mari kita lihat bahwa ini semua masih sangat dinamik
Tapi kan mari kita lihat bahwa ini semua masih sangat dinamis.
Nanti duduk bareng-bareng ngobrol, karena tidak mungkin PDI Perjuangan sendirian memutuskan itu.
Ada di sana juga partai-partai politik lain, ada organisasi-organisasi kemasyarakatan besar.
Ya, ada juga katakan Pak Jokowi, ada Pak Ganjar sendiri, ada internal PDI Perjuangan.
Banyak pihak yang harus duduk bermusyawarah saya kira untuk nanti bersama-sama menemukan calon terbaik, pasangan terbaik untuk berkontestasi pada pilpres yang akan datang.
Saya mau ke Bang Habib.
Bang Habib, menurut PDI Perjuangan Pak Prabowo termasuk yang masuk begitu ya sebagai kategori penguatan atau masuk ke dalam platform-platform yang tadi disebutkan oleh Bang Deddy.
Tapi Gerindra sendiri kan kemarin sudah disampaikan juga oleh Pak Prabowo bahwa amanat dari partai kepada Pak Prabowo adalah sebagai capres begitu ya.
Apakah kemudian Gerindra melihat ada peluang untuk menjadikan Pak Prabowo cawapresnya Ganjar?
Ya, jadi saya perlu sampaikan selamat dahulu ya kepada rekan-rekan PDI Perjuangan yang sudah resmi punya calon.
Selamat juga kepada Pak Ganjar.
Nah, kami menilai itu suatu kewajaran politik ya.
PDIP partai terbesar dan punya cukup perolehan suara untuk mengajukan sendiri.
Sehingga wajar kalau call-nya sahabat-sahabat kami tersebut adalah Pak Ganjar sebagai capres.
Nah, di sisi lain ya saya terus memantau juga kepada pimpinan saya.
Pimpinan Partai Gerindra soal apa yang kemudian menjadi pembicaraan publik soal kemungkinan menjadi cawapresnya Pak Ganjar, Pak Prabowo.
Nah, saya monitor terutama setelah pertemuan Pak Prabowo dan Pak Jokowi kemarin.
Sampai saat ini ternyata belum ada, ya, belum ada arahan kepada kami ini para jubir resmi.
Untuk menyatakan kemungkinan itu.
Sehingga ya ini kan sebetulnya kan sama-sama baik ya.
Skenario yang kemungkinan besar terjadi sama sama baik.
Kami dengan PDIP satu frekuensi, kami memiliki kesamaan bahwa keberhasilan Pak Jokowi ini harus kita lanjutkan.
Dan sebagaimana disampaikan Bung Deddy tadi ya, komitmen kami, komitmen kebangsaan juga kurang lebih sama.
Tinggal kan nanti kan.
Pilihan taktis saja apakah bisa bersama atau memang lebih baik kita sepakat untuk tidak sepakat terlebih dahulu.
Hanya dalam konteks taktis.
Misalnya dalam konteks pasangan calon.
Nah, itu kan kami juga mendengar masukan dari banyak pihak bahwa ya kalau agak lebih banyak pasangan calon yang maju.
Agak lebih Apa namanya, lebih menarik lah. Lebih baik begitu ya.
Kurang lebih begitu.
Kurang lebih begitu.
Jadi kalau toh ya kan janur kuning itu nanti sampai berkibar kita nggak ketemu kan kita tetap ada semangat yang sama.
Itu tadi platform yang disampaikan Bung Deddy plus melanjutkan legasinya Pak Jokowi.
Kurang lebih begitu.
Oke, Bang Habib, artinya Gerindra tidak menutup peluang untuk menyatukan Ganjar dengan Pak Prabowo.
Tapi di sisi lain Gerindra juga mendengar aspirasi yang mengharapkan bahwa banyak sebetulnya masyarakat ataupun publik.
Yang berharap lebih dari dua pasangan calon.
Begitu ya, kira-kira yang bisa saya recap. Saya tidak dalam.
Posisi saya tidak dalam posisi bicara mungkin atau tidak mungkin, tapi belum ada arahan kepada kami termasuk setelah pertemuan Pak Jokowi.
Dengan Pak Prabowo kemarin untuk membahas opsi kemungkinan Pak Prabowo menjadi cawapres.
Oke, berarti posisinya Gerindra tetap mengusung Pak Prabowo sebagai capres.
Tapi tidak menutup peluang dengan PDI Perjuangan.
Acuan kami adalah hasil Rapimnas Partai Gerindra.
Yang mencalonkan Pak Prabowo sebagai capres.
Oke, tapi kalau dari Gerindra sendiri berharap bahwa semakin banyak calon lebih baik begitu ya, Bang Habib ya?
Itu ada masukan ya yang juga menjadi pertimbangan kami.
Bahwa sedikit lebih banyak dikit, agak-agak lebih seru dikit lah kurang lebih gitu loh.
Tapi kan yang frekuensi besarnya kami dengan sahabat sahabat kami PDI Perjuangan itu sudah ketemu.
Jadi kekhawatiran tidak terjadinya peralihan yang smooth itu sebenarnya.

Kan yang kita inginkan adalah peralihan kepemimpinan yang smooth.
Yang landai, nggak gaduh, karena kan itu saya ngomong berapa kali dalam konteks internasional kita banyak tantangan besar.
Nah, yang itu kayaknya semakin mengecil sekarang.
Oke, baik. Saya mau ke Mas Burhan.
Mas Burhan, bagaimana kemudian Anda menganalisa ini peluangnya Pak Prabowo menjadi cawapresnya Ganjar?
Apakah kemudian itu mungkin tadi kalau dari statementnya Bang

Prabowo tetap menjadi capresnya Gerindra.
Kita tidak tahu ke depannya seperti apa.
Makanya peluangnya itu tidak ditutup.
Sebetulnya oleh Gerindra, tapi kalaupun nanti.
Mesti berbeda jalan.
Sama sama lebih banyak untuk.
Pilihan capres begitu ya, sesuai dengan.
Aspirasi masyarakat. Anda melihat skenario
Menggabungkan Ganjar dengan Prabowo ini mungkin apa enggak, Mas Burhan?
Dari sisi personal.
Sebenarnya tidak ada.
Satupun alasan yang memisahkan.
Antara PDI Perjuangan.
Dengan Gerindra, hubungan personal.
Pak Prabowo dengan Ibu Mega itu bagus sekali.
Bahkan pernah menjadi pasangan.
Dan secara ideologis juga tidak ada.
Hal yang secara prinsipil.
Memisahkan kedua partai ini, apalagi.
Keduanya sekarang menjadi tulang punggung.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Tetapi apakah keduanya?
Pak Prabowo dan Mas Ganjar.
Bersanding ataukah bertanding.
Itu sangat ditentukan.
Bukan oleh dinamika di tingkat elit.
Tapi dinamika di tingkat massa.
Preferensi masa itulah yang mengantarkan.
Siapa pun untuk menang.
Di 2024. Nah, ini saya ingin cerita ya.
Menduetkan Mas Ganjar.
Dengan Pak Prabowo itu kan.
Awalnya muncul di November 2020.
Pada saat Anies Baswedan.
Menyalip Pak Prabowo.
Dan secara elektoral itu tipis bedanya.
Dengan Mas Ganjar di peringkat pertama.
Nah, muncullah ide untuk menggabungkan.
Mas Ganjar dan Pak Prabowo.
Kalau keduanya maju.
Itu suara Pak Prabowo.
Tidak lolos di putaran pertama.
Dan basisnya akan beralih.
Tetapi terjadi perubahan.
Dinamika elektoral di tingkat massa.
Dalam beberapa bulan terakhir.
Pertama dari survei Kompas, kemudian survei Indikator.
Kemudian survei SMRC.
Menemukan pola di mana.
Ada rebound suara Pak Prabowo.
Dan bukan hanya rebound.
Tapi juga mulai kompetitif dengan Mas Ganjar.
Nah, ini yang kemudian.
Sepertinya meningkatkan kepercayaan diri.
Kalau kita lihat statement Pak Prabowo.
Setelah Lebaran di rumah Pak Jokowi.
Sepertinya Pak Prabowo sendiri juga punya.
Untuk maju juga.
Bagaimanapun secara elektoral.
Masih ada peluang juga buat Pak Prabowo.
Apakah tren Pak Prabowo yang positif ini
Berlanjut atau tidak.
Sampai 6 bulan ke depan.
Dan apakah Mas Ganjar bisa rebound atau tidak.
Setelah sempat terpleset ya secara elektoral.
Dalam beberapa kejadian belakangan.
Nah, itu sangat ditentukan oleh 6 bulan ke depan.
Nah, yang menarik buat saya.
Adalah Mas Anies sendiri belakangan agak tercecer.
Jadi sebelumnya dianggap
Sebagai ancaman secara elektoral.
Tapi belakangan itu selisihnya makin menebal.
Dibanding peringkat pertama dan kedua.
Tetapi apakah akan terus seperti itu?
Wallahualam, saya tidak tahu.
Jangan-jangan Mas Anies kembali rebound.
Dan kemudian membuat ide untuk menduetkan.
Pak Prabowo dengan Mas Ganjar kembali mengemuka.
Nah, ini semuanya ini seperti moving target.
Kita terlalu dini tuh memotret hari ini.
Berdasarkan target yang terus bergerak.
Oke, Mas Burhan, tapi kalau misalnya.
Dilihat dari pernyataannya Pak Jokowi.
Kemudian dari gesturnya Pak Jokowi.
Endorsement yang diberikan oleh Pak Jokowi.
Apakah kemudian Pak Jokowi memang berniat
Untuk menjodohkan mereka berdua.
Memasangkan mereka berdua.
Anda melihat itu nggak?
Nah, kalau di bulan November mungkin ada niat itu.
Tetapi sekarang sepertinya Pak Jokowi put X into basket.
Jadi main dua keranjang.
main dua kaki
Kalau tiga calon yang muncul di dua ribu dua puluh.
Ada Anies, ada Ganjar, ada Pak Prabowo.
Kalau misalnya Anies tren elektoralnya terus melemah.
Maka potensi yang masuk putaran kedua adalah
Mas Ganjar versus Pak Prabowo.
Nah, kalau itu yang terjadi ya.
Kalau trennya seperti yang sekarang ya.
Tapi kalau trennya Mas Anies mengalami rebound.
Dan secara elektoral itu mengancam.
Apa yang tadi disebut sebagai potensi legacy Pak Jokowi.
Untuk tidak bisa dilanjutkan oleh kepemimpinan nasional tahun depan.
Ya mungkin saja skenario duel berubah menjadi duet.
Jadi menurut Anda menggabungkan Pak Prabowo dengan Mas Ganjar itu
Mungkin mungkin saja dilakukan tergantung dari suara arus bawah begitu ya.
Tergantung dari hasil survei nanti ya.
Ya, karena suara rakyat suara Tuhan.
Jadi mereka lah yang menentukan.
jadi mereka lah yang menangis itu ya

oke mereka lah yang menentukan kemenangan

Elit mungkin punya preferensi secara personal.
Tetapi yang menentukan pada akhirnya adalah suara yang dicoblos oleh rakyat di TPS.
Baik, saya mau ke Bang.
Makanya penting untuk melihat dinamika di tingkat bawah.
Oke, penting untuk melihat dinamika di tingkat bawah.
Tapi endorsement Pak Jokowi di tingkat bawah dan juga tingkat elit cukup besar.
Saya mau tanya ke Bang Deddy.
bank deddy untuk pdi pak jokowi
bank deddy untuk pdi pak jokowi
Perjuangan, seberapa besar sebetulnya endorsementnya Pak Jokowi berpengaruh pada elektabilitas pemenangannya Mas Ganjar?
Karena itu berpengaruh terhadap elektabilitasnya Pak Prabowo.
Dari hasil survei itu disebutkan.
Saya belum menemukan surveinya karena survei tentang rebounding Pak Prabowo.
Karena efek di bawah Pak Jokowi itu kan lembaga survei Mas Burhan gitu.
Jadi harusnya Mas Burhan yang bisa jawab.

Kami tidak pernah punya.
kalau saya kami tidak pernah punya survei
Yang bisa melihat.
Bagaimana efek elektoral Pak.
Tapi kami punya kepercayaan diri karena apa namanya?
Selama ini dengan Pak Ganjar.
Tidak banyak bergerak pun elektabilitasnya sudah cukup.
Sudah cukup tinggi.
Bisa jadi hal itu karena diasosiasikan.
Figur yang paling mungkin meneruskan.
Legacy Pak Jokowi adalah.
Pak Ganjar bisa jadi.
Bisa jadi karena dipandang sebagai.
Dua orang yang punya.
Rumah, berangkat dari rumah yang
Sama, saling mengenal satu sama lain.
Bisa jadi. Tetapi.
Kalau persisnya Mbak harus tanya.
Lembaga survei. Ya, nanti saya mau tanya ke Mas Apakah seberapa
Besar, iya, seberapa besar.
Pengaruh Pak Jokowi terhadap.
Ganjar gitu. Kami sendiri tidak.
Punya jawabannya. Oke, Bang Deddy.
Tapi sebagai kader tulen petugas partai.
PDI Perjuangan Pak Jokowi.
Dan juga Mas Ganjar, PDI Perjuangan.
Optimis ya bahwa.
Endorsementnya Pak Jokowi jumlahnya tuh tinggi.
Hampir 16% begitu ya.
Untuk pemilih 2024.
Apakah endorsementnya Pak Jokowi
Ini optimis akan diberikan kepada
Pak Ganjar akan full support nanti ke Pak Ganjar.
Atau mungkin bisa terbagi? PDI Perjuangan.
Punya keyakinan itu nggak?
Atau seperti yang tadi? Persisnya yang bisa menjawab.
Disebutkan oleh Mas Burhan.
Bahwa Pak Jokowi put many X.
Persisnya yang bisa.
Tetapi kami mengenal.
Karakter Pak Jokowi sebagai
Figur yang apa namanya.
Yang tidak mencela-mencele gitu ya.
Figur yang jelas dan jernih.
Gitu ya, walaupun sering.
Bermain dengan banyak simbol-simbol.
Dan sebagainya yang saya kira.
Itu pasti itu adalah.
Hal yang biasa saja dengan latar belakang.
Pak Jokowi dengan karakternya.
Gitu. Kami tentu.
Akan memberikan dampak elektoral.
Karena kita tahu.
Perolehan suara Pak Jokowi itu kan.
Cukup besar gitu ya.
Dan itu banyak suara swing voters.
Jadi dan melebihi suara kita.
Di dalam pileg.
Tentu ada pengaruhnya gitu.
Yang kita tidak tahu kan seberapa besar.
Itu hanya bisa dijawab oleh lembaga survei.
Dan kami juga percaya bahwa banyak.
Masyarakat melihat bahwa.
Mau tidak mau memang kalau memang.
Pak Jokowi ini dilanjutkan dan
Disempurnakan tentu berangkat.
Dari rumah atau dari kendaraan yang.
Memang dari awal bersama-sama gitu.
Penguatan dengan yang lain. Banyak.
Sahabat-sahabat kita partai politik lain.
Yang kita punya sejarah.
Yang panjang, punya.
Intimacy yang panjang.
Seperti dengan Gerindra, dengan P3.
Dan sebagainya. Saya kira ini.
Terlalu dinamis untuk hari ini, Mbak.
Saya kira mulai minggu depan.
Kita akan melihat pergerakan-pergerakan.
Yang intensif. Dan saya kira.
Itu akan terus terakselerasi.
Sampai 2-3 bulan ke depan ini.
Jadi kita masih harus menunggu.
Oke, Bang Deddy, tapi PDI Perjuangan.
Hakul yakin ya, meskipun tadi Pak Jokowi.
Banyak memberikan simbol-simbol pada ujungnya.
Kader PDI Perjuangan juga karena beliau adalah kader.
Begitu yang ingin Anda katakan, Bang Deddy?
Loyalitas Pak Jokowi terhadap partai.
Membesarkannya partai asalnya.
Gitu. Karena kalau saya mempertanyakan itu kan.
Saya meragukan Pak Jokowi.
Tetapi pada akhirnya kan terpulang pada Pak Jokowi.
Mari kita lihat, sejarah akan mencatat gitu.
Oke, sejarah akan mencatat Bang Habib.
Selama ini endorsementnya Pak Jokowi.
Banyak tersalurkan ataupun banyak.
Elektoralnya Pak Prabowo sehingga membuat.
Elektoral Pak Prabowo ini meningkat. Banyak hasil survei.
Yang menyatakan seperti itu. Dengan deklarasi.
Ganjar, apakah kemudian Gerindra tidak
Akan lebih banyak terdistribusikan.
Ke Ganjar akan lebih banyak diberikan ke Ganjar.
Dan berkurang ke Pak Prabowo?
Ya, pertama saya membenarkan.
Bahwa endorsement Pak Jokowi itu.
Kepuasan masyarakat terhadap kinerja.
Beliau luar biasa, itu satu rekor.
Nah, karena itu kalau.
Mendapatkan endorsement dari beliau.
Tentu merupakan berkah.
Nggak khawatir, pada akhirnya kan kita.
Pak Prabowo kan kemarin ketemu Pak Jokowi.
Pak Prabowo kan berulang kali.
Kalau tidak disetujui Pak Jokowi.
Tidak disupport, sepertinya berat.
Nah, karena itu kan.
Nggak ada narasi narasi itu.
Dalam waktu kemarin gitu kan.
Tidak ada. Sehingga saya pikir.
Ya nggak ada masalah.
Pak Prabowo maju terus sebagai.
Capres sampai dengan.
Ini saat ini nggak pernah.
Ada arahan kepada kami.
Berbicara soal opsi.
Nah gitu. Karena pentingnya, karena kan.
Pak Prabowo kan menterinya Pak Jokowi.
Kalau misalnya tidak.
Quote unquote tidak dikatakan.
Ya nanti kan komunikasi dan koordinasinya.
Ya kan, apalagi kan sekarang menteri.
Berdasarkan undang-undang kan.
Tidak harus mundur ketika menjadi.
Tidak harus mundur. Kalau dulu kan harus mundur.
Selesai urusan kalau sudah mundur kan.
Ternyata kan.
Tanggung jawabnya terus ini.
Walaupun nyapres terus tanggung jawab.
Menteri, terus ada di
Pundaknya Pak Prabowo.
Bang Habib, meskipun Pak Jokowi
Adalah atasannya Pak Prabowo.
Gitu ya. Tapi sebagai ketua umum partai.
Dan Gerindra adalah partai yang berdikari.
Angka surveinya juga tinggi begitu ya.
Kemudian tidak bergantung ya.
Terhadap endorsementnya Pak Jokowi ya, tetap percaya.
Diri bahwa tanpa.
Ataupun dengan endorsementnya Pak Jokowi.
Tetap maju dalam kontestasi pilpres.
Dan punya peluang menang, begitu Bang Habib?
Pak Prabowo adalah.
Capaian-capaian pemerintah saat ini.
Dan komit untuk terus.
Itu yang menjadi.
Tapi tidak bergantung dong dengan endorsementnya Pak Jokowi.
Saya nggak mau.
Membatasi teman-teman berkomentar apa.
Pak Prabowo tersebut.
Capaian capaian pemerintahan saat ini.
Masih malu-malu kayaknya nih Bang Habib.
Saya mau ke Mas Burhan. Mas Burhan, ke depannya.
Apakah kemudian Presiden Jokowi
Akan lebih banyak memberikan endorsement.
Ke Ganjar seperti yang tadi diharapkan oleh
Bang Deddy sebagai kader tulen PDI Perjuangan.
Karena sejarah akan mencatat atau justru
Bermain di dua kaki ataupun put.
Jadi memberikan endorsement juga ke Pak Prabowo.
Meskipun mungkin tidak terlalu vulgar.
Ya, memang kita harus melihat.
Sosok Pak Jokowi dalam.
Sisi yang bersifat multidimensional ya.
Satu sisi beliau adalah kader dan petugas partai.
Tapi di sisi lain.
Pak Jokowi adalah presiden.
Yang tentu sedikit banyak punya kepentingan subjektif.
Yang mungkin berbeda dengan posisinya sebagai.
Kader PDI Perjuangan.
Nah, pada titik itu sangat mungkin Pak Jokowi.
Main banyak kaki.
Nah, pertanyaannya adalah ke mana?
Nah, sebelum akhirnya mengerucut pada tiga nama kan.
Pak Jokowi juga banyak memberikan endorsement.
Kepada Pak Erlangga, kepada Mbak Puan.
Kepada Erick Thohir, kepada banyak nama kan.
Tetapi pada ujungnya seorang.
Presiden, seorang yang punya preferensi.
Kepada pelanjut kepemimpinan.
Itu akan melihat apa yang diinginkan publik.
Jadi endorsement tidak bisa diberikan kepada calon yang.
Karena itu artinya.
Akan membuat seolah olah endorsernya kurang begitu bergigi.
Jadi endorsementnya harus melihat.
Apakah direspon oleh publik atau tidak.
Nah, ternyata kalau berdasarkan hasil survei nih ya.
Mereka yang puas terhadap kinerja Pak Jokowi.
Maupun mereka yang memilih Pak Jokowi di Pilpres 2024.
Itu memang masih lebih banyak yang memilih Ganjar Pranowo.
Jika pemilu presiden diadakan hari ini.
Tetapi yang menarik.
Mereka yang memilih Pak Prabowo.
Itu awalnya 10-an persen.
Terakhir itu udah hampir 30% itu.
Pemilih Pak Jokowi yang memilih Pak Prabowo.
Artinya ada peningkatan suara Pak Prabowo.
Berdasarkan pilihan hari ini.
Dari mereka yang kita sebut sebagai
Nah, ini tentu secara elektoral bisa merugikan.
Buat PDI Perjuangan.
Kenapa? Karena sejauh ini.
Mas Ganjar lebih banyak mengandalkan.
Dari basis pendukung Pak Jokowi.
Nah, sebagian udah harus dibagi dengan Pak Prabowo.
Sementara Pak Prabowo sendiri.
Masih ada basis loyalisnya di 2019.
Yang masih memilih Pak Prabowo. Jadi kalau kita
Jadi poin saya adalah.
Apakah bertuah atau tidak?
Endorsement Pak Jokowi itu tergantung.
Oke, semakin tinggi approval ratingnya? Jokowi tinggi.
Semakin bagus buat Mas Ganjar dan Pak Prabowo.
Jadi dibagi dua.
Buruk buat Anies Baswedan.
Nah, ini yang menjelaskan mengapa.
Gimana mau menjual narasi perubahan?
Kalau hanya 20-an persen masyarakat yang tidak puas.
Nah, itu kira-kira ya yang membuat salah satu.
Tetapi lagi-lagi kan apakah
Terus seperti ini sampai bulan Februari tahun depan.
Kan belum tentu juga.
Tetapi saya kira Pak Jokowi juga sadar.
Approval ratingnya itu menentukan peta 2024.
Makanya meskipun sudah tidak maju lagi di 2024 ya.
Karena secara konstitusi jelas gitu ya.
Nggak boleh. Itu Pak Jokowi ke sana kemari.
Seperti seolah olah besok pemilu.
Oke, tetap berkampanye mungkin ya.
Oke, jadi Mas Burhan kesimpulannya.
Bahwa semakin tinggi approval ratingnya Pak Jokowi.
Itu suaranya ataupun endorsementnya.
Terdistribusikan untuk Mas Ganjar dan juga Pak Prabowo.
Artinya dibagi dua.
Tapi pada ujungnya akan ke mana?
Hari ini masih lebih banyak ke Mas Ganjar.
Oke, hari ini lebih banyak ke Mas Ganjar.
Tapi juga tinggi ke Pak Prabowo.
Tapi lebih banyak ke Mas Ganjar ya, begitu ya?
Masih lebih banyak.
Oke, kita tidak tahu nanti ujungnya.
Apakah semuanya akan terdistribusikan ke satu calon?
Baik Ganjar ataupun Prabowo.
Sekali lagi masih dinamis sekali.
Seperti yang tadi disebutkan oleh Bang Deddy.
Nah, karenanya saya merasa.
Saya merasa lagi lagi kalau untuk kepentingan Pak Jokowi.
Bukan sebagai kader PDI Perjuangan ya.
Tetapi sebagai sosok politisi yang mungkin punya kepentingan.
Ya, subjektif sendiri itu.
Mungkin put eggs in many basket.
Oke, menaruh banyak telur di satu keranjang.
Jadi pilihannya banyak begitu ya.
di dalam dua keranjang kita
Saya lumayan meragukan tesis itu, Mbak.
Kalau saya lumayan meragukan tesis itu.
Karena saya melihatnya begini.
Kan Pak Ganjar tidak mungkin ditenteng ke mana-mana beberapa bulan yang lalu ya.
Statusnya kan bukan calon presiden.
Tetapi kita juga memahami karakter Pak Jokowi.
Yang lurus dan teguh pada apa namanya semangat.
Semangat ideologi partai.
Sebagai seorang kader unggulan gitu ya.
Kader terbaik PDI Perjuangan.
Saya merasa pendapat saya ya.
Dari pengenalan saya terhadap Pak Jokowi.
Yang sudah cukup lama dan interaksi sampai hari ini yang saya dengar. Saya
Saya percaya Pak Jokowi akan teguh.
Tidak menaruh telur di semua keranjang, Mbak.
Oke, itu keyakinannya Bang Deddy.
Karakter pemimpin Kita waktunya udah habis.
Oke, itu keyakinannya Bang Deddy.
Sekali lagi waktu yang akan menjawab.
Sejarah yang akan mencatat.
sejarah yang akan mencatat itu bang deddy
Dan hasil pemilu nanti yang akan membuktikan.
Ke mana endorsementnya Pak Jokowi ini akan berlabuh?
Karena semuanya masih dinamis.
masih ada sepuluh bulan menjelang pemilu presiden dua ribu dua puluh empat
Tapi dua-duanya itu all president men, Rifana.
Oke, karena dua-duanya all president men.
Yang akan berkontestasi.
Oke, terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada politisi PDI Perjuangan.
Bang Deddy Sitorus, kemudian Waketum Partai.
Indra, Habibur Rahman dan juga Mas Burhanuddin Muhtadi.
Direktur Eksekutif Indikator Politik.
Sehat selalu Bapak-bapak. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Dan.